Aku gak mau kehilangan kamu.
Dan aku pengen banget bisa jadi pacar kamu.
Jadi pacar kamu lah.
Toilet sebelah mana ya?
Toilet sebelah sana, mau toilet?
Iya, jadi kebelet gara-gara grogi barusan.
Kita harus susun strategi yang bener-bener mateng.
Untuk ngancurin Warrior.
Kita kepung markas warrior dari segala arah.
Biar gak ada satupun anggotanya yang bisa lolos.
Woi, lo semua ini kenapa sih?
Masih aja sampai malam ini ngomongin dendam.
Sekarang denger ya.
Dendam ini gak akan ada habisnya.
Dan dendam ini gak akan bisa hidupin Adun lagi.
Lu diem.
lo dianggap apa
Lu gak usah ikut campur lagi urusan kita.
Asal lu tahu, lu tuh gak dianggap lagi di geng serigala, Mon.
Lo semua lupa ya?
Semua lupa lo?
Kalau nggak ada gue di sini.
Lo semua juga gak bakalan ada di sini.
Mending lu cabut aja, Mon.
Kalau lu emang gak mau nyerang Warrior.
Udah ayo cabut.
Sekarang anak serigala lagi coba menyerang base camp lo.
Lo mendingan bilang semua anak buah lo untuk pergi dari sana sekarang.
Lo tenang aja.
Geng Warrior udah pindah base camp kok.
Bagus deh kalau gitu.
Be, mau bayar mie tadi be sama minuman.

Ini, Be, cukup nggak duitnya?

Ini masih ada kembaliannya, Boy.
Buat Babe aja.
Teman-teman gue cabut dulu ya.
Mau ketemu Reva lo ya?
Jangan kenceng kenceng ngomongnya.
Iya, gue mau minta maaf sama dia.
Yaudahlah, gue juga cabut ya. Nih.
Lu mau ke mana, Kal?
Gue mau ke kosannya Raya.
Tapi gue mau mampir dulu beli bakso.
Biasanya kan cewek suka makan bakso tuh.
Terus gue gimana?
Kal, lu jangan cabut dong.
Gue mau ke rumah Meli.
Soalnya emaknya galak.
Kalau itu gue ada caranya.
Gimana tuh, Kal?
Lo pacarin maknya, ntar juga baik ya.
Yaudah ya, gue cabut ya.
Wah, pada ke mana nih Warrior?
Kok sepi kayak gini?
Anak warrior pada ke mana?
Kayaknya udah pada pergi.
Terus mereka nongkrong di mana sekarang?
Warrior udah gak nongkrong di sini lagi, guys.
Kita susurin di jalanan.
Begitu kita lihat ada anak warrior.
Langsung kita habisin di tempat.
Dan dia bakalan.
Harus diperhatiin terus. Mas harus.
Papi bener-bener udah gak peduli lagi sama aku.
Eh, aku udah siapin kamu makan.
Kamu mau susu atau jus?
Dengan Mas nyuekin dia, dia nggak kabur.
Mas, kalau dia mau kabur, dia kan bisa kabur dari kemarin-kemarin pada saat Mas marah sama dia.
Buktinya enggak, karena dia masih membutuhkan Mas.
Kamu bener juga ya.
Oh, jadi Adriana tuh lagi sengaja mainin permainan licik itu ke aku.
Dia pura-pura baik di depan aku, tapi di belakang menghasut papi supaya jauh dari aku.
Hebat banget nih cewek. Lihat aja, aku gak akan pergi dari rumah ini.
Bukan karena aku gak mampu hidup sendiri.
Tapi karena amanah Mami untuk
Jaga papi selalu. Kamu jangan tinggalin.
Papi.
Suatu saat Papi akan butuh kamu.
Mami gak percaya sama perempuan itu.
Tapi jujur, semakin hari Mas semakin cemas.
Cemas dengan perkembangannya Reva.
Kan ada aku. Aku sekarang adalah ibunya Reva.
Dan aku lebih perhatian sama Reva. Mas gak perlu khawatir.
Jadi sekarang mendingan Mas istirahat aja di kamar, aku siapin makanan buat Reva.
Kayaknya dia belum makan deh, kasihan malam-malam perutnya kosong.
Ntar masuk angin juga, Mas.
Kamu baik banget.
Mas berterima kasih karena kamu sayang juga sama Reva.
Ya udah, Mas istirahat ya.
Gue kira lo gak bakal datang loh.
Gak mungkin lah gue gak bakal datang.
Lo jelas-jelas ngabarin gue untuk kasih tahu masalah Raya.
Pasti gue dateng lah.
Hari ini gue ngajak lo ke sini karena gue pengen ngasih tau ke lo.
Kalau sebenarnya Raya tuh suka banget sama lo.
Dan Raya tuh nungguin lo buat ngajak dia jalan lah.
Entah nonton atau sekedar ngapelin dia.
Apa ini emang cuma akal-akalannya Boy buat nyuruh lo ngerjain gue lagi?
Ya ampun Mondi, masa lo gak percaya sih sama gue?
Lo tau kan gue temennya Raya.
Gue sahabat segengnya dia.
Dan itu selalu curhat sama gue.
Gak ada gunanya juga dong gue bohongin lo.
Kalau gitu thanks infonya ya.
Gue saranin ke lo buat gerak cepat.
Jangan sampai Raya bosan nungguin lo dan dia move on ke cowok lain.
Lo tenang aja. Sekarang juga gue bakal jalan ke rumah dia.
Mending gue beli martabak.
Biar bisa dimakan bareng.
Gue suka motor dari kecil.
Karena dulu pas gue kecil.
Bokap tuh sering ngajakin gue jalan-jalan pakai motor.
Dan sekarang bokap malah ngerestuin banget kalau.
Gue ikut kejuaraan.
Tapi gue gak pernah yang namanya tertarik buat ikutan geng motor ya.
Sebenarnya gue juga udah keluar sih dari geng serigala.
Kok gara-gara aku sih?
Jadi gak enak ya.
Sorry Ray kalau aku terlalu jujur dan to the point.
Aku emang bukan tipe cowok yang romantis.
Yang bisa ngasih bunga ke cewek.
Dan ngajak ke restoran mewah.
Aku gak perlu kayak gitu semua kok.
Dan kalau boleh jujur sih.
Dari awal kita dikenalin sama Boy.
Aku udah suka sama.
dan aku juga
Dan aku gak tahu kenapa.
Tiba-tiba aku punya perasaan juga sama kamu.
Tapi aku ngerasa gak enak sama Haikal.
Aku ngerti kok, Ray.
Aku bisa ngertiin posisi kamu sekarang.
Gimana kalau kita jadinya diem diem aja?
Biar waktu yang kasih tahu teman-teman kamu.
Kalau kita emang udah jadian.
Aku gak mau kehilangan kamu.
Dan aku pengen banget bisa jadi pacar kamu.
Jadi pacar kamu lah.
Toilet sebelah mana ya?
Toilet sebelah sana.
Jadi kebelet gara-gara grogi barusan.